Kalau dukun itu kan bukan pakai api.
Literally, gue kan gak paham perdukunan.
Katanya harus dioperasi.
Supaya Oma kasih dia duit.
Mamamu kan memang begitu.
Kamu tuh gak kuliah?
Ini juga mau kuliah, Oma.
Ya udah sekarang cepet.
Pergi kuliah, ayo.
Pagi, Pak Rizal.
Selamat pagi, Pak Riza.
Selamat pagi, Pak.
Saya kira belum datang.
Saya nggak lihat mobilnya di depan.
Oh, mobilnya dipakai sama istri saya.
Buat nganterin Guntur sekolah.
Pak Rijal, bisa ke ruangan saya?
Ada yang ingin saya tanyakan sama Pak Rijal.
Baik, Pak. Abang, ntar mau dimasakin apaan?
Abang kagak tahu sih apa yang diomongin sama orang-orang sekampung nih.
Pas diomongin.
Lu cerita semua sih sama si Tina.
Lama kelamaan orang sekampung jadi tahu.
Tapi si Pok Minah.
Mpok Mina apa si Loy?
Abang lihat sendiri kan?
Tuh berduaan mesra banget.
Makan siang aja di rumah.
Ya iya, makan siang di rumah.
Kalau dia makan siang di warung Padang.
Ngikutin ke kamar, abang keluar.
Ngikutin keluar.
Abang lari ke depan.
Samperin ke depan.
Abang kabur ke warungnya si Jonet.
Ini kan pengen deket-deket sama abang.
Lu tuh bawel.
Abang keras kepala.
Jadi harus dibawelin.
Kurang responsif, Pak.
Guntur merasa kaget di tempat barunya, Pak.
Apa yang harus saya lakukan, Pak?
Supaya Guntur itu cepat dekat dengan kami.
Wah, saya nggak tahu, Pak.
Soalnya saya belum pernah punya pengalaman mancing.
Pak Rijal kan deket sama anak-anak.
Anak-anak juga deket sama Pak Rijal.
Rahasianya apa ya, Pak?
Panggilan sayang ke Bu Puput apa, Pak?
Istri saya manggil Beb juga ke saya.
Maksud saya Guntur.
Panggilan sayangnya ke ibu, bapak, apa?
Saya dipanggilnya Om.
Dan istri saya dipanggilnya Tante.
Tapi buat saya Bapak mah cocoknya dipanggil D.
Asing di
Lumayan juga tulisannya.
Nggak flat seperti mukanya.
Sampai akhir bulan.
Bagus sekali Selfie, mantap.
Nanti kita taruh di headline ya.
Janganlah kau terima kasih sama saya ya.
Tapi kau terima kasihlah sama diri kau sendiri.
Iya, Pak, siap.
Nanti kita ketemu lagi.
Kalau dukun itu kan bukan pakai api.
Gue kan gak paham perdukunan.
Seleb kali diomongin.
Perasaan dari tadi lo di situ deh.
Iya gak, Des?
Ada yang sensi.
OMG, sensi bingit.